2 pekan menjelang Lebaran, arus mudik tenaga kerja Indonesia dari beberapa negara.
Melalui Bandara Internasional Juanda Sidoarjo, Jawa Timur mulai meningkat.
Hingga Kamis pagi, sekitar 3.500 TKI telah tiba di tanah air.
Mereka diberikan cuti selama 3 minggu hingga 1 bulan untuk merayakan Lebaran bersama keluarga.
Sebagian dari penumpang yang tiba di Terminal Kedatangan Internasional Bandara Juanda, Surabaya pada Kamis pagi.
Merupakan para penyumbang devisa tanah air.
Para TKI yang didominasi wanita ini rata-rata bekerja sebagai pembantu rumah tangga.
Mereka mendapatkan cuti selama 3 minggu hingga 1 bulan.
Kan 2 tahun bisa dapat cuti. 3 tahun dapat cuti, 2 tahun baru dapat cuti. Dua. Iya. Berarti ini senang ya. Happy. Nanti kembali ke sana tanggal berapa? Tanggal 16 bulan depan. Jadi cuti dapat berapa hari? 25 hari. Tergantung majikan, oh, ada yang 2 minggu, 1 bulan, 3 minggu gitu. Hmm. Sekitar 10 tahun. Kita udah cuti hampir 1 bulan.
Nanti kembali ke sana tanggal berapa?
Berdasarkan data dari Pusat Layanan Kepulangan TKI Bandara Juanda, Surabaya,
Peningkatan jumlah TKI yang mudik lebih awal ini rata-rata didominasi oleh TKI dari Hong Kong dan Malaysia.
Hingga Kamis tercatat lebih dari 3.500 TKI yang tiba di Bandara Internasional Juanda.
Kurang lebih dari tanggal
Satu sampai sekarang itu sekitar 3.500 lebih.
Itu dari macam-macam negara.
Ada Taiwan, Hong Kong, Singapura, Malaysia, Korea, termasuk Saudi Arabia.
Untuk dominasi itu sementara ini dari Hong Kong, Taiwan, sama Malaysia.
Ya, cutinya kadang-kadang bervariasi.
Ada yang 2 bulan, tergantung majikannya memberikan cutinya.
Diperkirakan puncak arus mudik para TKI akan terjadi pada 6 hari hingga 1 hari sebelum Lebaran.
Seperti pada tahun sebelumnya.
Hal itu terjadi seiring dengan mulai ditambahnya penerbangan oleh maskapai internasional.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.